Mereka itu sudah sepantasnya di sana.
Itu berkat siapa?
Usaha aku dan Mesya dibantu oleh pengacara.
Di rumah ini kan udah gak ada yang peduli lagi sama Mas Prabu.
Tidak seperti kamu.
Kerjaannya apa sih?
Selalu membela dan membela Amira terus.
Mama tahu sekali.
Pasti Papa kena bujuk rayuan perempuan itu kan?
Sebentar aja, Bu. Saya harus ngomong sama dia.
Pasti nggak pernah ngasih aku kesempatan buat ngomong sebentar aja.
Itu pasti ayah.
Kenapa sih?
Tidak ngasih kesempatan anak perempuan itu bicara sama saya.
Mas bicaranya kok ketus gitu sih?
Siapa yang melarang Mas untuk bicara dengan Amira?
Saya yakin sekali anak perempuan itu ingin mengucapkan sesuatu sama saya.
Mas sendiri kan tahu kalau kondisi Mas itu belum sehat sekali.
Kalau sampai terjadi apa-apa dengan Mas, pingsan, siapa yang menolongin Mas?
Bapak pasti tahu tempat ini, Pak.
Karena Bapak adalah.
Masih sakit kok udah jalan-jalan.
Sebenarnya apa yang ingin anak perempuan itu katakan sama saya?
Apa anak perempuan itu tahu sesuatu soal masa lalu saya?
Jadi bagaimana, Bu Malena?
Apa kasus kecelakaan yang menimpa Pak Prabu itu bisa diproses atau tidak?
Berkas perkaranya sudah masuk ke polisi.
Dan saya juga sudah mendapatkan surat penahanan untuk ibu.
kok hanya utari dan pak wisnu saja

Kok hanya Utari dan Pak Wisnu saja? Lalu
surat penanganan untuk amira itu tidak bisa diberikan oleh pak wisnu
Surat penahanan untuk Amira itu tidak bisa diproses.

Karena Pak Prabu tidak bisa membuktikan apa Amira ada di lokasi kejadian atau tidak pada saat itu.
Aneh, Papa memang tidak melihat Amira di tempat kejadian.
Atau Papa tidak tega sama Amira?
Dan mengarang alasan kalau dia tidak melihat Amira di tempat kejadian.
Karena Aini mungkin terus-terusan memohon sama papa.
Agar mengasihani Amirah yang sudah menolong Papa.
Siapa yang menyumbangkan darahnya untuk saya?
Bisa-bisanya Papa termakan bujuk rayuan Aini.
Kalau Aini nggak mau melihat Amira menderita.
Aku justru akan bikin Amirah tambah menderita.
Begini aja, Pak Cakra.
Bapak tetap menjalankan proses.
Bapak buatkan satu surat penahanan untuk Amira.
Anak itu sekongkol dengan ibu dan pamannya.
Ya, baik, Bu.
Kalau begitu, saya permisi dulu.
Tapi mah, Papa kan belum kasih instruksi.
Untuk melanjutkan proses hukum kasus ini.
Papa cuma bilang proses ini ditunda sampai Amira sembuh dan keluar dari rumah sakit.
Papa kan bilang kalau Amira sudah sembuh akan diproses.
Sekarang kan Amira sudah keluar dari rumah sakit.
Berarti anak itu sudah sembuh.
Papa pasti bangga sekali dengan inisiatif kita.
Supaya mereka dijebloskan dalam penjara.
Tidak seperti Tante Aini sama Zaira.
Mereka berdua itu kan bisanya menghalang-halangi.
Padahal Amira itu juga sudah jahat sama papa.
Jadi, kamu ketemu dengan papanya Rizky yang kamu bilang mirip dengan ayah kamu itu?
Di lokasi tempat ayah kamu kecelakaan, Amira.
Terus kamu bilang apa?
Kamu bilang, itu ayah kamu atau bukan?
Amira udah mau nanya, Bu.
Terus bawa dia pergi gitu aja.
Jadi Amira nggak sempet nanya.
Gak salah lagi, Amira.
Papanya Rizky itu pasti ayah kamu.
Kalau enggak, ngapain dia ke situ?
Atau bisa aja kan, Amira?
Gara-gara kecelakaan itu, ayah kamu jadi lupa ingatan.
Jadi dia ke tempat itu.
Untuk mencari tahu siapa dia.
Yang meninggal itu siapa?
Mungkin saja, Amira.
Ayah kamu itu masih hidup.
Kita kan tidak bisa melihat jenazahnya secara jelas.
Karena jasadnya sudah tidak bisa dikenali.
Sekarang kita harus ketemu dengan papanya Rizky.
Kita harus tanya dia.
Kita ke rumah bos kamu itu.
Ke rumah Ibu Leni.
Ayo, Mila, temenin ibu.
Ayo temenin ibu ke rumah bos kamu itu.
Kami dari Kepolisian Metro Jakarta Pusat.
Membawa surat penangkapan atas nama Ibu Tari.
Kami mohon kerjasamanya untuk dibawa segera ke kantor polisi.
Apa? Ini ada apa ya, Pak?
Ada masalah apa, Pak?
Ya, Ibu Tari telah resmi menjadi tersangka atas kasus kecelakaan yang menimpa Bapak Prabu Wijaya.

Ibu saya dulu, Pak. Pak, tapi tunggu dulu, Pak. Jangan bawa ibu saya.
Pak, jangan, Pak. Pak.
Saya yang salah, Pak.
Saya yang melakukannya.
Ibu saya nggak terlibat sama sekali, Pak.
Tolong lepasin tangan Bapak dari ibu saya.
Jangan tangkap ibu saya, Pak.
Bukan anak saya yang salah.
Saya yang salah, Pak.
Enggak, Pak, saya yang salah.
Saya yang benar-benar melakukannya, Pak.
Tolong lepasin tangan Bapak dari ibu saya, tolong, Pak. Ayo, Bu, ikut kami. Mari masuk. Enggak, Pak, saya mau.
Saya, Pak.
Mohon. Papa jangan.
Ibu jangan tinggalin Amira, Ibu.
Ibu nggak boleh ditahan.
Aku harus ketemu sama Pak Prabu.
Kau sakiti.
Tunggu, tunggu, tunggu. Ada apa nih, Pak? Ada apa? Tunggu. Bapak saya.
Yang dialami oleh Bapak Prabu.
Iya, ya. Surat penangkapan ada.
Kami sekarang Bapak.
Jangan, Pak. Lepasin saya. Saya nggak bersalah. Ayo, ayo ikut kami. Nanti di kantor polisi.
Mama mau ngasih tahu.
Ibunya Amira dan pamannya. Sekarang mereka ada di penjara.
Mereka di kantor polisi, Pak.
Mas Wisnu sama Utari masuk kantor polisi, Kak.

Itu berkat siapa?
Usaha aku dan Mesya dibantu oleh pengacara.

mereka yang harus integrakan beberapa kasus
Bela dan membela Amira terus.
Pa, Mama.
semordinah pengadilan disemua orang
ke sensasi mendengarkan pandangan tersebut
di lebih eduk edari malah
Perempuan itu kan?
hatred dari angkat kepala